Kelas dunia yang sudah terlebih dahulu mapan, Voyage menawarkan pengalaman baru dalam menggunakan aksesoris bahan baku kulit.
Kulit nabati atau yang biasa dikenal dengan vegetable tan leather merupakan kulit sapi yang telah melalui proses penyamakan nabati yang berasal dari tumbuhan.
Ketika memulai untuk berbisnis aksesoris-aksesoris kulit seperti ini, apa yang mendasari kalian memulai dengan kulit nabati?
Memang kita melihat ada satu opportunity yang menarik gitu.
Awalnya kita nggak tahu nih ya mau bisnis apa sih waktu itu kan gitu.
Terus kita tahu ada forum namanya darahkubiru.com, dan itu memang adalah platform digital untuk apa sih, penyuka denim ya, penyuka denim di Indonesia gitu loh.
Jadi dan kebetulan salah satu owner dari Voyage itu memang member aktif. Oke.
Member aktif yang istilahnya dipercaya gitu ya.
Mengerti denim dan mengerti pasarnya.
Apa sih gitu. Jadi banyak yang suka interaksi juga gitu.
Dari zaman dulu nih, denim itu pasangannya itu adalah leather gitu. Oke.
Entah itu misalnya jaketnya denim, tapi terus tas selempangnya misalkan kulit gitu ya.
Dan memang itu udah dari dulu gitu.
Mungkin Terinspirasi Indiana Jones kali ya. Pasangan yang serasi.
Nah, bisa juga. Gitu juga ya. Jadi zaman-zaman koboi itu kan topi-topinya selalu kulit.
Awal memulai, Yosi dan keempat temannya sempat berniat menggunakan
Bahan baku kulit lokal.
Saat itu, Yosi mengaku cukup sulit mendapatkan bahan baku kulit nabati yang sesuai dengan standar yang diinginkan Voyage.
Sesulit apa mengimpor kulit dan dalam bukan kuantitas besar ke Indonesia?
Oke, jadi impor itu awalnya ada juga yang baik juga ke kita dari Meksiko ya.
Supplier Meksiko itu kirim ke kita free satu lembar gitu.
Kita dulu belum ada pengalaman apa-apa impor. Haha.
Langsung terhambat gitu loh.
Kita dikirim pakai jasa logistik ya.
Yang biasa aja ya.
Nah, itu kita harus bayar ekstra duitnya banyak banget tuh.
Ada pajak untuk biaya masuk, terus ada biaya penginapan di gudangnya.
Ada solusinya ternyata.
Jadi kita pakai jasa forwarder gitu ya.
Memang dia yang punya izinnya.
Tapi tetap kita yang pesan dari supplier kita yang di US gitu.
Jadi nanti pengirimannya bukan kita yang handle gitu.
Jadi si jasa ini.
Tapi dengan resiko adalah kita bayar jasa ke forwarder.
Modal awal yang dikumpulkan berasal dari uang tabungan sebanyak 37 juta rupiah.
Kini, seiring berjalannya usaha, omset bisnis per bulannya mampu mencapai 450 juta rupiah.
Cukup menjanjikan, bukan?
Dari mana sih kalian awalnya mendapatkan modal sehingga bisa memulai Voyage ini?
Oke, jadi awalnya kita tuh dari kantong sendiri ya.
Dari kantong sendiri.
Iya, jadi kita mengumpulkan duit.
Mau buka usaha gitu, konsepnya begini-begini.
Tapi nggak mau kasih suntikan modal?
Tapi ya kalau kita minta banyak juga, kita sebagai anak kan juga nggak enak gitu ya.
Jadi ya udah gini deh caranya adalah ya udah kita nabung tiap bulan gitu.
Dan setelah di total memang ternyata kita udah pengen nih nggak sampai 50 juta gitu.
Itu sudah kita bisa produksi 40 unit dompet dengan tiga jenis yang berbeda gitu.
Plus bikin website untuk awal-awal.
Pertumbuhan bisnis Voyage pun terus menjanjikan.
Tahun 2011 omsetnya mencapai 50 juta rupiah setahun.
Di tahun 2012 naik menjadi kurang lebih 100 juta rupiah.
Kemudian di tahun 2013 naik menyentuh angka 1,5 miliar rupiah per tahun.
Pada 2014, omset bisnis ini mencapai 3 miliar rupiah per tahunnya.
Dan di tahun 2015 tercatat.
Omset akhirnya mencapai 4,5 miliar rupiah.
Market Voyage sejauh ini paling banyak berasal dari kalangan first jobber.
Dan juga mereka yang baru lulus SMA dan akan memasuki masa kuliah.
Paling karena saya kan masih baru ya.
Jadi saya belum begitu mengerti soal dompet kulit.
Jadi yang saya rasakan perubahan signifikannya ada warnanya, Mas.
Warnanya yang saya rasakan.
Udah dari natural jadi agak ke coklat hitam-hitaman.
Untuk harga worth it atau enggaknya sih, jatuhnya sih worth it.
Soalnya dari segi barangnya, produknya itu emang bagus banget pokoknya.
Range harga Voyage berkisar dari 100 ribu hingga 1,4 juta rupiah.
Produk yang paling banyak dicari ialah short wallet.
Seri Vessel menjadi yang paling diminati.
Dalam sebulan koleksi ini dapat terjual 100 hingga 150 unit.
Nama brand Voyage berasal dari pengucapan voyage dalam bahasa Inggris yang berarti a long journey.
Sengaja dituliskan Voyej dan agar semua orang menyebutnya sama.
Di balik itu ada korelasi dengan keunggulan produk yang ditawarkan, yaitu daya tahan dan pengalaman.
Ini terlihat dari bahan baku Voyage yang berupa kulit nabati yang dapat berubah warna seiring pemakaian.
Dalam membentuk loyalitas customer, Voyage juga berusaha agar setiap kesan dari sebuah dompet dan aksesoris dapat menyentuh hati mereka.
Tidak hanya melalui fungsinya, tapi juga berbagai pengalaman yang didapatkan sejak pertama kali customer memutuskan.
Menggunakan produk ini.

Dilakukan melalui toko fisik mereka dan juga retailer resmi lainnya. Selain di Jakarta, Voyage juga dapat ditemukan di Yogyakarta, Surabaya, Medan, dan Malaysia. Di tahun 2013, Voyage mencoba peruntungan dari menjual dompet dan aksesoris wanita yang mereka beri nama VL.
Nama Fiel dipilih dari kata dalam bahasa Inggris, yaitu feel, artinya merasakan.
Anda punya koleksi dompet pria dan juga wanita. Ya. Itu persentase penjualan di antara keduanya itu masih dominan yang mana?
Kalau untuk presentasinya pasti lebih dominan.
Yang Voyage yang cowok ya dibanding yang Viel gitu loh. Karena memang lahirnya kan Voyage duluan. Jadi.
Memang sudah lebih terkenal si voice duluan, dan memang untuk yang cewek ini gitu memang kita cuman istilahnya pelengkap ya.
Apakah demand dengan produk-produk
Nabati, walaupun sebetulnya kulit itu sudah ada dari dulu gitu ya.
Tapi banyak yang nggak tahu gitu loh. Jadi saat kita ikut misalkan pameran gitu ya, event bazar gitu, kita itu mati-matian kasih tahu terus.
Ajarin terus, edukasi terus customer, apa sih kulit nabati itu, apa keunikannya, kita kasih tahu terus.
Apakah juga Anda melakukan kerjasama dengan perusahaan-perusahaan lain B2B seperti itu?
Jadi kita kolaborasi membuat sebuah barang yang benar-benar baru, kita nggak pernah bikin dan brand yang lainnya juga nggak pernah bikin.
Contohnya kita pernah bikin, waktu itu awal-awal kita belum pernah bikin tas sama sekali, dan kita bikin tas pertama kali itu dengan brand lain gitu.
Brandnya namanya Bluesville dan memang Bluesville itu dia natural dye goods ya.
Jadi semuanya pewarnaannya dari bajunya, bahan-bahan garmentnya itu semuanya natural gitu.
Jadi kita kombinasikan itu dengan leather.
Yang kita punya gitu loh, bikin satu tas. Yang
Masih berjalan sampai sekarang?
Kolaborasinya hanya limited time.
Jadi tidak berjalan terus, produksinya juga limited, jadi benar-benar eksklusif produk.
Seperti bisnis lainnya, naik turun penjualan juga kerap dialami Voyage.
Namun, inovasi produk yang dilakukan per kuartal ternyata cukup ampuh membuat Voyage tetap mendulang profit.
Yang paling menantang buat saya tentu saja bagaimana caranya untuk berinovasi.
Karena produk yang Voyage ciptakan itu kan dompet sebenarnya.
Dompet itu rata-rata bentuknya ya udah kayak gitu.
Nah, di dalam Voice ini kita satu tim selalu brainstorming gimana caranya untuk memperbarui desain.
Contohnya itu seperti bagaimana caranya menambah.
Memudahkan orang untuk mengeluarkan atau memasukkan uang.
Kita membuat sistem seperti ini, namanya side cut.
Di mana jahitan pinggir tidak dijahit semua, agar orang lebih mudah.
Tidak hanya memastikan operasional voyage berjalan optimal,
Yosi juga ikut melakukan riset dan pengembangan produk untuk kemudian masuk ke tahap desain.
Di tahun 2017, Voyage akan mulai berfokus ke pasar ekspor.
Bagi Yosi, dukungan keluarga menjadi hal penting.
Untuk melanjutkan seluruh impiannya bersama Voyage.
Jadi awalnya orang tua saya, papa saya itu memang wirausaha juga.
Wiraswasta juga gitu.
Nah, kalau beliau dia mendukung banget saya untuk ambil jalur ini gitu ya.
Cuman kalau untuk ibu saya agak sedikit bertentangan.
Karena menurut dia lebih baik saya itu coba kerja as a professional dulu.
Terus nanti baru jadi entrepreneur gitu loh.
Dengan dia sih bilangnya waktu itu biar ada ilmunya lah.
Biar istilahnya kamu belajar dulu lah gimana sih kerja gitu.
Nanti baru deh kamu entrepreneur gitu.
Cuman ya di situ saya nggak patah semangat sih.
Sempat down juga sedikit.
Cuman ya udahlah saya buktiin aja gitu kan.
Maksudnya kerja, tunjukin kalau brandnya itu memang bisa berkembang.
Apa sih tips pertama yang harus dimiliki oleh mereka sehingga mereka survive seperti itu?
Tidak ketika sudah memulai kemudian layu sebelum berkembang.
Tipsnya adalah untuk buka usaha itu saya percaya ada empat hal utama.
Hal fondasi lah bisa dibilang.
Fondasi untuk mendirikan usaha gitu.
Yang pertama itu adalah knowledge-nya.
Knowledge tentang apa sih yang kalian suka gitu.
Terus industrinya seperti apa gitu.
Kalian mau masuk industri yang mana sih?
Bisnis apa yang kalian mau gitu ya.
Yang kedua networking ya.
Networking itu penting kenapa?
Kalau saya mau buka usaha kulit, tapi saya tidak kenal sama yang bikin kulit.
Ya gimana saya mau usaha gitu.
Nggak ada yang ngajarin saya gitu loh.
Kan lama banget gitu kan.
Terus yang ketiga itu adalah capital.
Itu udah pasti ya.
Semua butuh modal, butuh uang gitu ya.
Nah, yang paling penting satu lagi, know your market.
Jadi kalau mau buka usaha, yakin nggak apa usaha Anda itu bisa menghasilkan revenue stream yang baik?
Proses produksi Voyage dilakukan di Yogyakarta.
Di sini Voyage bermitra dengan industri kerajinan kulit yang berada di wilayah Piyungan.
Perusahaan mitralah yang memastikan setiap produk Voyage diproduksi sesuai dengan standar desain yang diinginkan.
Untuk memproduksi dompet kulit kualitas premium, kulit sapi nabati import yang didatangkan dari Amerika diproses di perusahaan mitranya di Yogyakarta.
Perusahaan pengolahan kulit ini sudah menjadi mitra Voyage sejak tahun 2010.
ketika proses riset dan pengembangan produk dilakukan oleh para

dan perusahaan mitra voyage juga sudah menjadi mitra voyage sejak tahun dua ribu sepuluh
Nah, ini kan ngomong-ngomong kalian menggunakan kulit-kulit yang diimpor dari US langsung. Ya.
Nah, itu seperti apa sih tantangannya mengimpor kulit-kulit dari US dan seperti apa penyimpanan supaya kualitasnya tetap terjaga seperti standar Voyage?
Kalau dari US ya udah pasti kita cara bawa itu ke Indonesia pasti lebih susah dibandingkan kita beli kulit langsung di sini.
Jadi emang kita setahun 2 tahun awal berdiri Voyage kita harus memikirkan gimana sih timing yang pas ketika.
Kulit bisa sampai di tempat produksi ketika kita mau bikin PO.
Itu ya mungkin emang sekarang kita udah bisa ngakalinnya kayak gimana dengan memesan kulit jumlahnya dikit.
Cuman lebih sering, soalnya nanti just in case ketahan ketika red light di pelabuhan.
Kita ada buffernya lah, buffer stoknya seperti apa.
Kemudian juga tantangan lainnya adalah menjaga kulit tuh ketika sampai Jakarta atau di Jogja ini.
Kondisinya tetap bagus.
Jadi emang nih kita store di tempat khusus ini dengan suhu yang dijaga dan juga kelembapan dijaga.
Agar kulitnya nggak cepet jamur, nggak cepet.
Kulit nabati yang belum diubah menjadi dompet disimpan di dalam dry storage.
Dengan suhu 30 derajat dan kelembaban yang dipertahankan tetap rendah.
Hal ini bertujuan untuk menjaga kulit bebas jamur dan tidak berbau menyengat.
Strugglingnya gimana ya itu, sekali lagi mengakali pelabuhan yang kadang-kadang suka red light.
Terutama di bulan-bulan yang lagi peak seperti lagi mau Lebaran atau enggak.
Pas lagi mau akhir tahun tuh biasanya suka kadang-kadang red light.
Nah, itu yang red light kita yang paling parah yang kemarin juga sampai hampir 6 bulan ya itu.
Itu kita ketahan di pelabuhan.
Dan ya itu habis itu kita juga akhirnya dapet insight gimana ya.
Mesennya biar nggak ketahan gini, kita nggak bisa produksi.
Terus ya udah akhirnya kita pesennya.
Kecil-kecil quantity ya, lebih costly, tapi lebih efektif.
Perusahaan ini sudah belasan tahun berkecimpung di bidang pengolahan kulit.
Awal dulu kita ketemu ya sama mereka, mungkin kita masih melihat ya mereka iseng.
Atau sekedar kita bantulah untuk tugas akhir mereka gitu kan.
Tapi setelah berjalan, setiap istilahnya dari PO pertama ke kedua, ketiga.
Kok progres mereka semakin bagus dan kita lihat juga marketingnya mereka di luar seperti apa.
Kita perhatikan mereka, perkembangan mereka sangat sangat pesat.
Menjadi mitra selama 5 tahun membuat chemistry keduanya terbangun makin baik.
Dari desain hingga proses produksi selesai.
Dibutuhkan waktu kurang lebih 4 bulan.
Hasil desain yang sudah disetujui akan masuk pada tahap pola.
Setelah itu kulit akan dibentuk menurut pola.
Selanjutnya di assembly dan dilakukan pengecekan kualitas.
Dan sekarang apa lagi rencana ke depannya?
Apakah memang sudah ingin memiliki tempat produksi yang dikelola sendiri seperti itu?
Kita memang ada impian untuk memiliki tempat produksi yang gunanya sih lebih ke ekspansi aja sih.
Jadi kita ingin membesarkan produksi aja.
Dan itu nanti mungkin ke depannya kita juga mau gunakan untuk project-project yang berhubungan dengan B2B.
Jadi emang kita juga taking order dari beberapa company besar.
Nah, itu biasanya kita sering kewalahan untuk terima order.
Popularitas produk Voyage yang terus naik memunculkan produk tiruan di pasaran.
Apakah Anda pernah menemukan produk-produk tiruan di pasaran dan bagaimana menyelesaikan persoalan itu?
Kalau produk yang mirip-mirip.
Atau terinspirasi sih kita udah nemuin lumayan banyak.
Jadi emang kita kan dari awal punya tim riset sendiri, tim desain sendiri.
Emang semua tekukan desain dari produk kita tuh ada artinya gitu loh. Oke.
Mungkin kalau mereka yang bikin produk yang pakai desain dari terinspirasi dari Voyage.
Mereka nggak akan bisa jelasin secara detail gitu loh.
Kalau kita bisa bikin jelasin detail karena emang kita yang bikin itu gitu.
Jadi emang udah banyak dan sebenarnya kalau mereka juga.
Set harganya juga berbeda lah dari Voyage. Jadi.
Biasanya lebih.
biasanya lebih rendah
Dan penggunaan bahannya semuanya direndahin.
Jadi emang ya KW lah, bener-bener KW gitu loh.
Di mana Anda menemukan pertama kali ada produk-produk imitasi dari Voyage ini?
Di sosial media sih paling sering sih.
Jadi ketika ada yang follow social media Voyage.
Pas kita cek feednya, oh ternyata kelihatanlah inspirasi dari mana.
Biasanya kayak gitu.
Di dalam proses mengontrol kualitas,
Setiap elemen dompet dan produk lainnya akan dicek.
Proses penjahitan dan pewarnaan kulit sering menjadi persoalan.
Nah, ini jadi di ruangan ini kita melakukan QC semuanya.
Mulai dari QC dari kulitnya, dari hardware-nya.
Sebelum sampai akhirnya produknya dikirim ke Jakarta.
Problem utama yang sering mengganggu kualitas itu di mana sih?
Biasanya nanti karena ini kan sebenarnya kulitnya vegetable tan.
Yang kulit, istilahnya kulit mentah ya.
Ketika udah di QC nanti warnanya akan kadang-kadang suka berubah.
Kadang-kadang nggak sesuai ekspektasi.
Padahal semuanya dari step-stepnya udah dilakukan benar gitu loh. Oke.
Terus ada juga yang masalah dari jahitan tangan.
Karena jahitannya kan tangan.
Jadi kadang-kadang suka meleset atau enggak.
Nggak lurus atau di luar kualitas yang kita cari gitu loh.
Jadi biasanya di sini mereka melakukan pengecekan ulang.
Dan sampai akhirnya kualitasnya perfect.
Dinyatakan baik, baru habis itu dikirim ke office kita.
Baik, kalau untuk jahitan mungkin masih bisa di.
Dibenahin gitu ya, masih bisa dilakukan lagi di sini.
Tapi kalau untuk warna kulit yang mungkin berbeda.
Ataupun kualitas yang ketika dibersihkan baru tahu mungkin ada goresan.
Itu apa yang dilakukan oleh Koi?
Kalau jadi tergantung juga nih.
Kalau misalkan memang kesalahan dari produksi.
Memang nanti mereka akan membuatkan yang baru.
Jadi sering gantiin yang rusak.
Cuman kalau memang dari kualitas kulit yang udah kita pakai.
Ternyata baru jelek di sini.
Ya, jadi mau nggak mau itu jadi semacam waste.
Ya. Jadi ya.
Kita harus ganti produk itu seutuhnya.
Setelah proses QC selesai,
Selanjutnya produk terbaik akan dibawa ke Jakarta.
Untuk selanjutnya didistribusikan ke sejumlah retailer resmi.
Bagaimana cara Anda sendiri mempertahankan motivasi sebagai seorang pengusaha muda?
Walaupun Anda sudah ada di level saat ini dan tapi
Seperti apa Anda melakukannya?
Kita selalu melihat dari beberapa brand yang sukses.
Atau enggak perusahaan yang sudah established.
Kita selalu berandai-andai atau enggak tujuan kita harus selalu sebesar mereka gitu.
Jadi memang selalu ada istilah ada langit di atas langit lah ya.
Jadi kita pengen semuanya Koetsu bisa dikenal worldwide.
Secara luas dan produk kita di mana-mana.
Dan kita dikenal karena sebuah
Sebagai brand yang berkualitas tinggi.
Voyage menunjukkan bahwa perencanaan bisnis merupakan hal yang harus berjalan bersama dengan
Komitmen dan kepercayaan antar mitra bisnis.